Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Menteri Sosial Tri Risma hari ini mengatakan pihaknya melakukan pendampingan.
Untuk para santri korban pemerkosaan guru pesantren di Bandung.
Kemensos juga membantu mengurus dokumen pendidikan para korban.
Yang masih ingin melanjutkan sekolah.
Ditemui di gedung Kementerian Sosial Salemba, Jakarta Pusat, Selasa siang tadi.
Menteri Sosial menyebut perbuatan terdakwa sebagai kejahatan luar biasa.
Yang harus mendapat hukuman berat.
Melalui Direktorat Rehabilitasi Sosial.
Kemensos saat ini masih melakukan pendampingan terhadap para korban dan orang tua mereka.
Pihaknya juga masih membantu pengurusan dokumen sekolah para santri.
Yang ingin tetap melanjutkan pendidikan.
Karena tidak ada kejelasan dokumen dari ponpes tempat mereka belajar.
Mereka rata-rata ingin masih sekolah. Permasalahannya adalah mereka saat ada di pondok itu tidak ada dokumen apa pun, maksudnya rapot nggak ada.

Ada gitu.
Jadi ini yang sekarang bantuan ini.
Bantuan apa namanya?
Yang kita lagi bantu untuk bagaimana mereka mendapatkan dokumen-dokumen ini.
Karena kalau dia pindah ke sekolah lain tentunya.
Pastikan di
Dokumen ini dibutuhkan gitu.